Kita kembali ke informasi pesawat N219 pada 10 November 2017 lalu bertepatan dengan peringatan Hari Pahlawan.
Presiden Joko Widodo secara resmi memberikan nama prototipe pesawat N219.
Yang merupakan karya asli anak bangsa dengan menyandang nama Nurtanio.
Laksamana Muda Anumerta Nurtanio sendiri merupakan salah satu tokoh TNI AU yang banyak berkecimpung dalam industri pesawat.
Nurtanio sebelumnya juga pernah membuat pesawat-pesawat kecil seperti Sikumbang, Kunang, dan lainnya.
Karya-karya Nurtanio inilah yang menjadi cikal bakal berdirinya PT Dirgantara Indonesia.
Pesawat N219 Nurtanio telah beberapa kali kembali melakukan uji terbang.
Dan rencananya produksi N219 Nurtanio akan dimulai pada tahun 2000.
Pesawat N219 Nurtanio dirancang khusus untuk menjelajahi pulau-pulau di Indonesia.
Pesawat ini merupakan proyek kerjasama PT Dirgantara Indonesia dan LAPAN.
Untuk mengetahui informasi terkini mengenai N219 Nurtanio, sudah ada produser lapangan Zayul Haq di PT Dirgantara Indonesia Bandung.
Selamat pagi Zai, apa pemaparan pesawat dari N219 Nurtanio ini?
Selamat pagi Punce, saya tidak begitu jelas mendengar suara Anda, namun dapat saya laporkan dari PT Dirgantara Indonesia.
Kurang lebih sekitar 10 menit yang lalu, pesawat N219 Nurtanio melakukan uji terbang.
Yang ke-14 kalinya setelah 13 kali melakukan uji terbang dengan total jam terbang 16 jam.
Pesawat E219 Nurtanio kita ketahui bahwa pada tanggal 16 Agustus 2017 melakukan terbang perdana, kemudian terbang kedua pada 23 Agustus 2017.
Kalau kita berbicara mengenai pesawat N219 Nurtanio, penamaan Nurtanio ini diberi nama oleh Presiden Joko Widodo pada 10 November 2000.
Yang lalu yang juga bertepatan dengan Hari Pahlawan.
Kalau kita berbicara mengenai spesifikasi pesawat N219 Nurtanio ini cukup menjanjikan karena pesawat ini dirancang untuk daerah perintis atau daerah kepulauan.
Setelah uji terbang yang pesawat.
Purwarupa yang pertama ini dilakukan, nantinya akan dilakukan uji terbang yang selanjutnya sampai jumlahnya mencapai 350 jam terbang.
Namun 350 jam terbang itu tidak hanya satu pesawat saja, Punce.
PT Dirgantara Indonesia akan membuat 4 pesawat atau 4 purwarupa dari N219 Nurtanio sendiri.
Dan memang empat pesawat itu terbagi-bagi setelah pesawat N219.
Nurtanio ini yang pertama ini lebih kepada pengetesan performance dan tes struktur.
Kemudian juga saat ini sedang dirancang purwarupa yang kedua atau N219 Nurtanio yang kedua saat ini sedang memasuki basic installation.
Dan nantinya pada awal Maret 2018, Purwarupa yang kedua ini akan melakukan uji terbang yang pertama.
Dan di purwarupa yang kedua ini.
Ini lebih kepada pengetesan sistem tes atau seperti avionics system, kemudian juga electrical system, dan juga flight control.
Dan nanti dua purwarupa lainnya ini akan melakukan uji beban.
Jadi total ada 4 purwarupa N219 yang akan diuji untuk bisa memenuhi sertifikat.
Dan PT DI sendiri menargetkan 350 jam terbang itu akan selesai ditargetkan pada tahun ini.
Dan setelah memenuhi sertifikasi jam terbang yang sudah terpenuhi, maka tahapan selanjutnya adalah masuk ke serial production.
Di mana untuk 2019 ini bisa dipasarkan.
Dan menurut informasi dari Humas PT DI yang saya peroleh, sejumlah negara ini tertarik untuk memesan pesawat N219 Nurtanio ini seperti ke Cina, kemudian juga Meksiko.
Dan tidak hanya negara.
Negara yang memesan juga sejumlah wilayah di Indonesia ini juga ikut memesan pesawat yang dihargai 6 juta US dollar atau sekitar 81 miliar rupiah ini.
Sejumlah wilayah yang memesan pesawat N219 Nurtanio ini seperti Avitra ini memesan 100 unit.
Kemudian juga Pelita Air Service ini memesan
Kemudian juga Kalimantan Utara ini memesan 3 unit.
Dan juga Puncak Jaya 1 unit.
Dan yang paling banyak adalah Aceh, 50 unit.
Dan Aceh ini menginginkan karena pesanan yang banyak tersebut mengharapkan PT DI untuk bisa membuat perusahaannya di Aceh begitu, Punce.
Dan tidak hanya itu, memang pesawat ini memang.
Sangat cocok untuk wilayah-wilayah perintis.
Seperti yang tadi saya sebutkan, Puncak Jaya, kita melihat karakteristik Papua yang pegunungan, kemudian juga
Begitu juga dengan Kalimantan Utara.
Diketahui Pak, pada 12 Januari 2018 kemarin, Gubernur Kalimantan Utara Irianto Lambrie ini mendatangi langsung PTDI untuk melakukan pemesanan pesawat ini.
Dan nantinya setelah dilakukan pemesanan akan
Digunakan pesawat semi komersil yang akan bekerja sama dengan BUMD di wilayah Kalimantan Utara.
Terima kasih Zainul Haq langsung dari Bandung, Jawa Barat.